Majelis Hakim telah mengambil keputusan.
Pertama terhadap terdakwa Rahmat Kadir Mahulete.
Pada intinya terdakwa.
Dinyatakan bersalah sebagaimana dakwaan subsidiar.
Dipidana 2 tahun penjara.
Sebagai Dan kemudian.
Kepada Roni Bugis.
Terbukti melakukan tindak.

Subsidiar, kemudian jatuh pidana 1 tahun dan 6 bulan. Bagaimana saudara terdakwa Rahmat Kadir terhadap putusan tersebut?
Izin, Yang Mulia.
Terima kasih, Yang Mulia.
Saya menerima, Yang Mulia.
Siap, Yang Mulia. Ya, kemudian terdakwa Roni Bugis.
Siap, terima kasih Yang Mulia.
Kami menerima putusannya, Yang Mulia.